Publik dikejutkan dengan penangkapan dua penggiat demokrasi Dandi Dwi Laksono serta Ananda Badudu oleh Polda Metro Jaya.
Karena dianggap terlibat dalam aksi demonstrasi mahasiswa dan menyebabkan ujaran kebencian.
Penangkapan ini dirasa janggal sehingga publik menggalang dukungan untuk membebaskan Dandi dan Ananda dari semua tuduhan pihak kepolisian.
Dukungan publik untuk membebaskan Dandhy Dwi Laksono dari status tersangka terus mengalir dari petisi online di change.org.
Dengan judul Hargai Kebebasan Berpendapat, Bebaskan Dandi Laksono dari Seluruh Tuntutan Hukum.
Dipantau pada Sabtu sore, petisi ini telah mendapatkan dukungan masyarakat hingga 23.000 tanda tangan dari target 25.000 pengisi petisi.
Begitupun juga dengan Ananda Badudu. Publik meresahkan penangkapan Ananda sebagai bentuk kriminalisasi aktivis.
Publik pun merespon dengan menggalang dukungan melalui petisi yang telah ditandatangani lebih dari 70 ribu orang.
Hal ini pun disepakati oleh kuasa hukum Dandhy, Alghiffari Aqsa, yang menilai bahwa publik meresahkan pasal-pasal karet pada UU ITE yang menjerat Dandhy sebagai tersangka.
Keresahan publik akan kebebasan berpendapat di muka umum menjadi alasan mengapa solidaritas publik begitu kuat dalam menggalang dukungan kepada Dandhy Dwi Laksono dan Ananda Badudu.
Dandi dianggap menghina aparat gitu. Jadi, nah kemarin itu di pemeriksaan ditanyakan aparat yang mana gitu.
Nah, Dani mengatakan aparat negara gitu.
Nah, tidak ada yang namanya pasal penghinaan ataupun ujaran kebencian terhadap aparat.
Pasal ujaran kebencian ataupun hate speech itu adalah berdasarkan SARA, orang kemudian katakanlah dibenci ataupun didiskriminasi ataupun ada ujaran yang menyebabkan adanya kekerasan berdasarkan SARA.
Itu hate speech gitu. Itu yang diatur juga oleh UN gitu.
Ini yang tidak dipahami oleh aparatur penegak hukum kita mengenai pasal hate speech, dan kemudian banyak orang jadi korbannya.